Pangan di keluarga dan kedaulatan pangan di desa.
Dan selanjutnya kita akan sama-sama mendengarkan puncak acara kita pada hari ini.
Yaitu adalah pidato politik dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hadirin, kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah.
Kepada Ibu Profesor Dr. Megawati Soekarno Putri.
Bapak Presiden Jokowi, Presiden Republik Indonesia.
Bapak Maruf Amin, Wakil Presiden Republik Indonesia.
Bapak Yudian Wahyudi, Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Bapak Muhadjir Effendy, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan.
Manusia dan Kebudayaan.
Bapak Muhammad Mahfud MD, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan.
Muhammad Tito Karniawan, Menteri Dalam Negeri.
Ibu Retno Lestari Marsudi, Menteri Luar Negeri.
Bapak Yaqut Cholil Qoumas, Menteri Agama.
RI.
Bapak Yasona Lauli, Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia.
Ibu Sri Mulyani Indrawati, Menteri Keuangan.
Bapak Nadiem Anwar Makarim, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Bapak Budi Gunadi Sadikin, Menteri Kesehatan.
Ibu Tri Risma.
Hari ini Menteri Sosial.
Bapak Arifin Tasrif, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Bapak Basuki Hadimuljono, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Bapak Budi Karya Sumadi, Menteri Perhubungan.
Bapak Sakti Wahyu Trenggono, Menteri Kelautan dan Perikanan.
Bapak Hadi Cahyanto, Menteri Agraria, Tata Ruang dan Kehutanan.
Bapak Abdullah Azwar Anas, Menteri Pendayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Bapak Teten Masduki, Menteri Koperasi dan UKM.
Ibu Gusti Ayu Bintang Darmawati, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Bapak Budi Gunawan, Kepala Badan Intelijen Nasional.
Bapak Lejen TNI Suharyanto, Kepala BNPB.
Bapak Laksana Trihandoko, Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Bapak Hasto Wardoyo, Kepala Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional.
Bapak Hendrar Prihadi, Kepala Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
Bapak Heru Winarko, Kepala Badan Narkotika Nasional.
Bapak Budi Waseso, Kepala Badan Urusan Logistik.
Bapak Muhammad Taufik sebagai PLT Kepala Arsip Nasional.
Bapak Amarullah Oktavian sebagai Wakil Kepala Badan.

Bapak Perry Warjiyo, Gubernur BI.
Bapak Heru Budi Hartono, PJ Gubernur DKI Jakarta.
Bapak John Wempi Watipu, Wakil Menteri Dalam Negeri.
Selain itu ada Bapak Antam, ada Anang, ada Andap.
Bapak Chandra Bambang Suar.
Wibisono sebagai tamu-tamu terhormat kami.
Dan yang paling terutama adalah tiga sahabat kami.
Ketua Umum Partai, Bapak Mardiono dari Partai Persatuan Pembangunan.
Bapak Haritanu dari Partai Persatuan Indonesia.
Lalu Bapak Usman Sabtaodang dari Partai Hati Nurani Rakyat.
Bapak Presiden, karena penugasan Bapak kepada saya sebagai Ketua Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Maka seperti juga seizin Bapak, kami ingin memperkenalkan terutama siapa pun yang merasa adalah bangsa Indonesia.
Dan mengakui ideologi Pancasila.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu.
Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sehingga rapat kerja.
Nasional keempat ini.
PDI Perjuangan dapat diselenggarakan.
Setelah itu pada pemilu 2024 nanti.
Juga kita akan mengadakan sebagai informasi.
Atau yang terakhir dalam DPP periode ini.
Dan selanjutnya Kongres ke-6 pada tahun.
Semuanya sudah mengetahui.
Sangatlah penting bagi memberikan arah masa depan.
Yang pada hari ini.
Saya mengatakan adalah Indonesia.
Yang berdaulat di bidang pangan.
Anak-anakku di mana pun berada.
Begitu juga bagi seluruh rakyat Indonesia.
Yang saya.
Cintai.
Bapak bangsa kita, Bung Karno telah lama menegaskan bahwa dalam suatu pidatonya.
Beliau berkata, pangan itu berkaitan dengan mati hidupnya suatu negeri.
Kalau kita bisa lihat, maka hal inilah yang kini terjadi dalam perang Rusia dengan Ukraina.
Pangan telah menjadi senjata yang sangat ampuh di dalam membangun hegemoni suatu negara.
Di tengah pertarungan geopolitik ini, ketergantungan Indonesia terhadap impor pangan semakin besar.
Padahal karena saya juga ditugasi oleh Bapak Presiden untuk menjadi Ketua Dewan Pengarah dari sebuah badan baru yang bernama Badan Riset Nasional, Badan Riset Inovasi Nasional.
Kita ternyata tanaman.
Gandum itu bukanlah tanaman yang dapat tumbuh di alam tropis.
Kecuali kalau ada rekayasa genetika.
Namun tentunya kita akan tahu uji coba ini akan memakan waktu lama.
Akibatnya Indonesia akan mengalami ketergantungan.
Ketergantungan terhadap suplai pangan dunia juga nampak pada impor pangan yang mencapai lebih dari 300 triliun rupiah per tahun.
Sebagai pemikiran dalam ketergantungan ini sekiranya.
Kalau dilihat dari keadaan global warming sekarang.
Kalau negara-negara yang mempunyai atau yang mengekspor hal-hal seperti ini.
Tidak mau lagi mengekspor atau mengeluarkan hasil buminya.
Lalu pertanyaannya, bagaimana untuk kehidupan kita?
Hadirin sekalian, beberapa pekan terakhir ini.
Indonesia telah terasakan dihadapkan pada persoalan kenaikan harga beras dan kebutuhan pokok lainnya.
Kalau kembali dilihat, karena kita ternyata tergantung sekali dalam kehidupan kita.
Untuk berkonsumsi beras.
Terlebih dengan tingkat konsumsi beras berkapita sebesar 96 kg.
Dan itu ternyata tertinggi di dunia.
Sementara sebenarnya konsumsi beras yang sehat adalah 60 kg per orang per tahun.
Tingginya konsumsi beras membawa implikasi terhadap kesehatan seperti penyakit-penyakit.
Masuk yang paling sangat sekarang menuju penyakit mungkin yang cukup masuk tertinggi.
Adalah sakit gula atau diabetes.
Pada gilirannya, rendahnya diversifikasi pangan akan menjadi beban bagi nasional kita.
Persoalan pangan tidak hanya bisa dijawab secara teknokratis.
Sebab masalah pangan sangat erat dengan aspek ideologis.
Tentang komitmen Indonesia untuk berdiri di atas kaki sendiri di bidang pangan.
Dan tentang petani sebagai orientasi kebijakan terpenting.
Karena itulah apa yang telah disampaikan Bung Karno.
Bahwa dari lidah dan perut rakyat Indonesia tidak boleh terjajah oleh makanan impor.
Bisa menjadi bahan otokritik atas praksis ideologi.
Hadirin sekalian, anak-anakku yang kucintai.
Rakyat Indonesia yang saya cintai.
Di mana pun mereka berada.
Dalam perspektif ideologi tentang demokrasi ekonomi.
Nilai kemanusiaan dan keadilan sosial dalam Pancasila.
Menjadi falsafah yang sebenarnya sangat-sangat penting.
Kemanusiaan menekankan semangat pembebasan.
Dari segala bentuk penindasan.
Sedangkan keadilan sosial.
Tidak boleh ada kemiskinan.
Dalam buminya Indonesia merdeka.
Karena itu mengapa?
Ketika kita berulang tahun.
Saya mengambil tagline adalah.
Fakir miskin dan anak-anak terlantar.
harus berpikir dengan baik
Harus dipelihara oleh negara.
Itu adalah ucapan Undang-Undang Dasar.
Mungkin kalau ada yang tidak setuju.
Berarti tidak setuju kepada kata-kata.
Di dalam Undang-Undang Dasar.
Perspektif ideologis inilah.
Yang harus kembali dibumikan ke dalam prakteknya.
Dengan panduan ideologis ini.
Teknokratis dan fokus.
Pada impor kedelai.
Bawang putih, garam.
Dan lain sebagainya.
Selama kita semua.
Punya tekad mengurangi impor.
Maka semua yang diimpor saat ini.
Bisa kita adakan sendiri.
Karena Indonesia ini.
Diberkahi sebagai sebuah negara.
Pendekatan ideologis menempatkan pangan.
Sebagai nafas kehidupan bangsa.
Rancangan teknokratisnya pun.
Harus dari hulu ke hilir.
Hulu hilir dalam cara berpikir.
Tetapi juga dalam pelaksanaannya.
Implementasinya pun bersifat progresif.
Dengan menempatkan petani dan nelayan.
Atau pengembang budidaya laut.
Sebagai sebuah sentral kebijakan.
Karena itulah dalam Rakernas keempat ini.
Sengaja kami hadirkan.
Perwakilan para petani.
Dan juga nelayan.
Budidaya laut se-Indonesia.
Sebab Rakernas ini menjadi bagian.
Bahwa seluruh dialektika.
Tentang mengapa Indonesia merdeka.
Dan untuk apa sebenarnya Indonesia harus merdeka?
Berangkat dari falsafah.
Tentang sosok petani yang bernama Pak Marhain.
Dulu banyak orang selalu mengkonotasikan.
Kalau menyebut marhaenisme.
Langsung dikatakan kita ini komunisme.
Padahal berarti orang itu tidak tahu sejarah.
Dan tidak tahu apa sebenarnya Marhaen.
Marhaen itu adalah seorang.
Yang ditemui oleh Bung Karno.
Ketika beliau mulai berjuang.
Di Jawa Barat, terutama di Kota Bandung.
Apa yang menjadi dialog Bung Karno?
Ketika beliau bertemu siapa nama Bapak?
Tentu bahasa Sunda.
Apakah sawah ini punya
apakah pada saat ini
Ya.
Apakah padi ini punya Bapak?
Apakah benihnya punya Bapak?
Apakah cangkulnya punya Bapak?
Apakah ketika panen nanti Bapak akan jual?
Sesuai kehendak Bapak.
Apakah Bapak bisa menghidupi keluarga Bapak?
Dengan beras yang telah disediakan.
Apakah dalam kecukupan Bapak itu cukup?
Saya tidak bisa memberikan tambahan.
Filosofi daripada Marhaenisme.
Dan ini yang saya ingin kenalkan.
Bapak Wakil Presiden.
Dan kalau mau tahu.
Makamnya itu ada.
Jadi itu bukannya omong kosong.
Maksud Bung Karno.
Oleh sebab pertanyaannya.
Kepada seorang Bapak Marhain.
Sebenarnya seluruh rakyat.
Petani, nelayan itu menjadi sebuah.
Soko itu kan tiang.
soko itu kan tiang
Guru itu ya guru.
Jadi Soko ini memberi pelajaran.
Bagi kemakmuran seluruh rakyat Indonesia.
Pak Marhaen itu adalah
Representasi wong cilik.
Bersama jutaan petani, nelayan.
Serta mereka yang hidup.
Adalah dasar dan tujuan.
Dari setiap praksi politik.
Kita harus menjabarkan falsafah pembebasan ini.
Sebab ada kecenderungan.
Pangan hanya dilihat.
Sebagai bagian sistem produksi.
Yang sepertinya sudah berjalan.
Sendiri tanpa panduan.
Mengapa di sini saya tidak menyebutkan?
Karena pasti ada pertanyaan.
Tapi kalau buruh.
Kepada kaum buruh.
Masih bekerja pada seseorang.
Yang mempunyai pabrik.
Dan lain sebagainya.
Ini harus benar.
Didengarkan dan digarisbawahi.
Para petani nelayan yang saya.
Sayangi dan hadirin sekalian.
Setelah melalui beberapa fokus.
Yang diadakan sebelum Rakernas ini.
Telah merancang ulang.
Tentang desain pembangunan.
Pangan masa depan.
Pertama, dengan keaneka.
Keanekaragaman flora dan fauna.
Baik di darat maupun di laut.
Yang begitu berat.
Harus mengakar pada.
Agar Indonesia benar-benar.
Berdaulat di bidang pangan.
Dengan cara berdiri di atas kaki sendiri.
Saya sebagai ketua.
Yang juga ditunjuk oleh.
Presiden, Ketua Dewan Pengarah.
Yang disebut flora fauna.
Tapi sekarang sedang bagian.
Belum 6 bulan.
Sudah terjumlah mulai terangkat.
Tanaman yang telah.
Terus untuk dilaksanakan.
Oleh sebab itu.
Makanya kita harus percaya.
Percaya pada diri kita.
Bahwa kita bisa berdiri.
Di atas kaki sendiri.
Tanpa ragu sedikit pun.
Menyatakan bahwa ke depan.
Pangan bisa menjadi lambang.
Supremasi kepemimpinan Indonesia.
Hal ini saya untuk tulis.
Itu saya renungkan.
Bahwa jangan nanti.
Oh, Ibu Mega kok sombong ya.
Bisa sampai menyampaikan seperti itu.
Dengan adanya BRIN.
Dan di BRIN itu.
Itu 16.000, Bapak.
Yang 10.000 itu.
Yang 6.000 itu.
Adalah pegawai dan lain sebagainya.
sebuah hal yang tidak
Kalau ada yang ragu.
Kita tidak bisa berdiri.
Di atas kaki sendiri.
Seluruh desain politik ekonomi.
Harus menempatkan petani dan nelayan.
Sebagai sentral kebijakan.
Di sini harus dibangun.
Dan tentunya fokus.
Bahwa melalui campur tangan negara, petani dan
Bisa menjadi tuan di negerinya sendiri.
Ini bukan karena kita mau pemilu ya.
Tapi ini saya renungkan bertahun-tahun.
Mengapa bapak saya selalu mengatakan petani nelayan itu soko guru?
Dan saya bisa mengerti sekarang.
Seperti saya mengenal petani hebat dan sekaligus peneliti.
Yaitu itu petani loh. Saya kenal dari sejak PDI.
Namanya Surono Danu yang sejak zaman PDI telah mengembangkan sebuah varietas benih.
Pak Adi pada waktu itu maksudnya mau memberi nama saya Megawati Soekarno Putri.
Jangan. Jadi disingkatnya MSP.
Tapi lebih baik mari sejahterakan petani.
Sebagai guru besar yang turun langsung selalu menggalang petani.
Yang mengembangkan varietas kedelai.
saya juga ingin memberi ingin memberikan penguasaan
Lain yang kesemuanya sangat dekat dengan para petani.
Yang ketiga, kebijakan kedaulatan pangan di hulunya.
Harus menempatkan penguasaan ilmu pengetahuan.
Teknologi, riset, dan inovasi sebagai pilar kemajuan.
Setelah tadi saya katakan.
BRIN telah memiliki hasil riset kesesuaian tanah.
Dan kini fokus pada benih unggul.
BRIN juga.
dan juga pemerintah
Mengembangkan aplikasi teknologi.
Untuk memberikan arah bagi penangkapan ikan.
Kalau sekarang nelayan itu.
Kalau dia mau menangkap ikan.
Dia tidak tahu.
Yang akan ditangkap itu ikan apa?
Dan untuk itulah kami sedang terus menggodok.
Untuk bisa mengembangkan aplikasi teknologi ini.
Kalau ditanya sekarang musim ikan apa, lalu di mana yang terbanyak, maka bisa diberikan koordinatnya di sana.
Sehingga dia dapat segera pergi ke sana.
Di dalam stand pameran ini di belakang tadi Bapak sudah sekilas melihat pameran.
Juga bisa dilihat teknologi hujan buatan dengan drone karya anak bangsa dan juga pengolahan sorghum.
PDI Perjuangan selalu meyakini bahwa para peneliti kita sebenarnya hebat-hebat.
Tetapi belum digunakan, belum didayagunakan itu dengan maksimal.
Hanya harus dibangunkan idenya, daya imajinasinya, kreativitasnya, dan yang terutama adalah semangat juangnya.
Agar hasil riset dan inovasi dapat dimanfaatkan.
Dimanfaatkan secara nyata bagi kepentingan rakyat.
Dalam cara pandang ini, saya selalu menyebut para peneliti di mana pun juga termasuk di bidang pangan adalah pahlawan kita masa depan.
Keempat, politik tata ruang harus memastikan lahan-lahan subur tidak boleh dialihfungsikan.
Bapak Presiden, kami telah membuat peta Indonesia untuk tanah-tanah yang subur.
Di tempat ini saya ingin meminta sedikit supaya di dalam peraturannya tanah-tanah subur sudah tidak boleh dikonversi, Bapak Presiden.
Karena jangan lupa kita ini negara kelautan terbesar di dunia.
Koridor pembangunan nasional ke depan harus dimulai dari laut dengan mengedepankan cara pandang geopolitik Bung Karno.
Koridor strategis ini ditopang oleh perguruan tinggi di setiap wilayah dengan memanfaatkan geostrategi dan geoekonomi terintegrasi dengan jalur perdagangan dunia.
Dalam perspektif ini, alur laut Kepulauan Indonesia yang disingkat ALKI harus menjadi jalur pembangunan koridor strategis dari laut sehingga tidak lagi mengorbankan hutan dan lahan-lahan pertanian di daratan.
Dan ini juga ada permintaan kami, saya sebagai Ketua Umum Partai.
Sekarang sudah akan, saya dengar sudah akan berjalan yang namanya CO2 trade.
Saya karena di BRIN, jadi saya melihat Bapak ada sebuah kemungkinan sebenarnya dalam negosiasinya.
Karena kalau saya lihat hanya orang akan membayar.
Katakan itu 1 meter jumlahnya mungkin 1.000.
Padahal Bapak Presiden, itu harus dilihat efektivitas bahwa yang namanya pohon-pohon besar yang umurnya bisa ratusan tahun dan berdaun kecil itu lebih efektif untuk menyimpan CO2 dan mengeluarkan oksigen.
Kalau hanya terhitungkan dengan 1.000 pohon, maka menurut saya sebenarnya jumlah itu harus dinaikkan.
Kok nggak ada yang tidak ada yang tepuk tangan meriah?
Mungkin karena tidak begitu mengerti, nanti boleh tanya lebih lanjut sama Ibu.
Karena ibu saja ini sekarang ini bukan batuk pilek, ini alergi, alergi debu dan keadaan polusi yang seperti itu.
Kelima, kebijakan fiskal melalui instrumen pajak dan tarif.
Kebijakan ini wajib diterapkan dalam masa transisi ketika bangsa Indonesia sedang berjuang dan bergumul menempuh jalan untuk berdiri di atas kaki sendiri.
Instrumen tarif ini diterapkan secara kompetitif guna memberikan stimulus bagi riset inovasi dan peningkatan produksi nasional.
Ini pun mengapa saya berpikir dan mungkin saya juga minta tolong lagi sama Bapak Presiden.
Saya mendapatkan informasi dan itu tolong diperhatikan, dilihat bahwa.
Bea masuk impor gandum itu 0%.
Saya bukannya anti gandum, saya juga senang hamburger, mie.
Namun mengingat gandum tadi telah saya terangkan tidak bisa ditanam di sini.
Guna mengurangi ketergantungannya.
Bukankah kita memiliki 10 sumber pangan lainnya, yaitu hanjali, jagung, pisang, porang, sagu, singkong, sorghum, sukun, talas, dan ubi jalar?
Yang tentunya kalau diolah dan di backup oleh Badan Riset Inovasi Nasional kita ini bisa mensubstitusi gandum.
Sekiranya bea masuk bisa diterapkan dalam masa transisi, maka dana yang ada bisa dipergunakan juga untuk menambah biaya riset terhadap produk substitusi gandum.
Setuju apa enggak?
Tuh Bapak Presiden dengarkan.
Lebih keras.
Karena ini untuk masalah perut kalian.
Keenam, penggunaan teknologi terapan baik untuk benih unggul.
Termasuk mekanisasi pertanian harus dikedepankan.
Pada saat bersamaan dilakukan pendampingan terhadap petani untuk menggunakan teknologi terapan dengan harga murah sehingga kelompok petani akan melek teknologi oleh campur tangan negara.
Bayangkan jika peralatan mekanisasi pertanian seperti traktor, mesin untuk menanam dan panen, mesin pengering, gabah, dan lain-lain bisa dibuat massal untuk petani dan harganya murah, pasti mereka akan ingin untuk membeli hal tersebut.
Maka akan sangat membantu peningkatan produksi pangan.
Ketujuh, pembangunan infrastruktur pertanian.
Sarana produksi pertanian dan penyediaan pupuk berbasis green farming dilakukan secara terintegrasi dan berkelanjutan dan murah harganya.
Kedelapan, pentingnya konsolidasi kebijakan pemerintah pusat dan daerah, termasuk reformasi birokrasi berbasis kinerja, ditinjau dari peningkatan produksi pangan dan diversifikasi pangan untuk rakyat.
ternyata bukan karena saya putrinya
Ternyata bukan karena saya putrinya.
Nanti selalu dihubungkan, oh tentu saja Ibu Mega adalah anaknya Bung Karno. Betul, saya anaknya Bung Karno. Saya toh tidak bisa bilang kalau saya anaknya si Badu.
betul atau tidak
Betul apa tidak?
Beliau memang visioner. Visioner tuh pikirannya ke depan, jauh sampai di.

Tadi kan ada, itu ada jembatan.
Pasti ada yang nanya, kenapa pakai warna kuning ya?
Itu sebetulnya terinspirasi ketika Bung Karno mengatakan, untuk apa kita merdeka?
Ayo, untuk apa kita merdeka?
Untuk apa kita merdeka?
Beliau sendiri mengatakan, karena sebetulnya kemerdekaan itu bukan.
Bukan saat sekarang.
Kemerdekaan itu adalah suatu jembatan emas ke depan yang harus diolah oleh siapa?
Bangsa Indonesia sendiri.
Sampai beliau dan membuatnya itu 6 tahun loh.
Ada nama buku Mustika Rasa.
Bayangkan, karena bukannya hanya teori dan panggil.
Sekarang yang.
Jadi sudah ahli koki.
Tapi beliau pergi menyuruh timnya.
Ke seluruh Nusantara kita.
Buku Mustika Rasa.
Masa kita ndak bisa sih?
Lebih modern dan lain sebagainya.
Tetapi karena itu.
Niat kita sebagai bangsa.
Dengan kajian gizi.
Bayangkan dengan kajian gizi dan proteinnya.
Yang saya cintai.
Yang selalu kusayangi.
Yang akan dirumuskan.
Melalui Rakernas keempat ini.
Apa yang telah dilakukan Presiden Jokowi.
Dengan gerbang kemajuan.
Melalui pembangunan infrastruktur.
Saluran irigasi pertanian.
Dan seperti tadi telah saya katakan.
Membentuk Badan Riset.
Telah membangkitkan optimisme.
Terhadap jalan Indonesia.
Di bidang pangan.
Konsepsi kedaulatan pangan itulah.
Yang ditawarkan PDI Perjuangan.
Dalam pemilu tahun 2000.
Yang tinggal beberapa bulan lagi.
Tidak akan pernah menyerah.
Di dalam menjalankan politik.
Kedaulatan pangan tersebut.
Pada pemerintahan yang akan datang.
Dengan memenangkan pemilu legislatif.
Dan Bapak Ganjar.
yang menangkan pemilu legislatif
dan bapak ganjar pranowo
Republik Indonesia ke.
Kepada anak-anakku sekalian.
Di mana pun kalian berada.
Ingatlah bahwa rakyat itu adalah.
cakrawati perjuangan kita
Megawati perjuangan kita.
Kepada merekalah dedikasi politik.
Karena keyakinan politik.
Kita telah teruji.
Oleh gemblengan yang.
Sejarah yang begitu hebat.
Selama ketika masa Orde Baru.
Yang memegang kokoh.
Selama ini kita menyatu dengan rakyat.
Menghadapi berbagai kepungan.
Dan manuver politik praktis.
Yang hanya sekedar.
Kekuasaan sebagai tujuan.
Dengan seluruh semangatmu.
Dengan mata hatimu.
Kan kadang itu.
Orang kan suka apa ya?
Tolong dengarkan ya.
Jangan pernah gentar.
Badai pasti berlalu.
Akan selalu terbit.
Di ufuk timur.
Dan sekaligus pembekalan calon anggota legislatif.
Agenda pemilu tahun 2000.
Kita beri tepuk tangan yang paling meriah.
Hadirin sekalian, demikianlah.
Dari Ketua Umum.
Ibu Profesor Dr. Megawati Soekarno Putri.
Sambil juga membuka.
Keempat PDI Perjuangan.
Kedaulatan rakyat, kedaulatan pangan untuk
Dan juga sudah kita simak bahwa sudah disampaikan.
Bahwa memang kita harus
Menempatkan petani dan nelayan sebagai
Salah satu sentra dalam.
Soko Guru tadi disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Dan juga tadi saya catat ada mengenai pangan itu.
Supremasi kepemimpinan kita di dunia.
Dan juga ini merupakan
Jalan Indonesia Menuju.
Baik, dan sekarang sedang disiapkan.
Kita akan sama-sama mendengarkan.
Kata sambutan yang berikutnya, tapi.
Sebelumnya, jadi Intan juga nanti kita akan sama-sama.
Menyaksikan penyerahan benih.
Tadi sudah disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Ada benih yang namanya.
Mari sejahterakan petani.
Yang sudah ditanam di berbagai daerah.
Tapi nanti akan ada waktunya.
Sekarang kita akan masuk ke acara berikutnya.
Hadirin yang kami hormati.
Mari kita simak bersama.
Sambutan untuk PDI Perjuangan.
Dari calon Presiden Republik Indonesia.
Bapak Ganjar Pranowo.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Sangat kita cintai, kita hormati, kita banggakan Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan, Profesor Dr. Megawati Soekarnoputri.
Yang selalu menggembleng kita, memberikan pelajaran kepada kita apa arti kesabaran dan keteguhan dalam perjuangan.
Yang terhormat, yang sangat kita banggakan, kader terbaik PDI Perjuangan, Presiden Republik Indonesia, Insinyur Joko Widodo.
Buat saya pribadi, beliau adalah mentor yang telah memberikan banyak sekali pelajaran.
Sehingga kami mendapatkan
Banyak ruang untuk bisa belajar. Terima kasih, Pak Presiden.
Yang kami hormati Bapak Wakil Presiden, Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin, terima kasih sudah hadir.
Ketua DPR RI Mbak Puan Maharani, terima kasih.
Tentu beserta seluruh jajaran DPP PDI Perjuangan, Pak Sekjen, Mas Prananda.
Rakernas menjadi makin lengkap dan merasa terhormat karena hadir para ketua umum partai.
Dari Ketua Umum P3, Pak Mardiono, terima kasih.
Pak Hary Tanoe, terima kasih sudah hadir.
Pak Osman Sabtaodang, terima kasih.
Dan kita juga merasa terhormat karena banyak sekali anggota kabinet yang hadir.
Dari kementerian terima kasih.
Dari lembaga yang saya minta maaf tidak bisa menyebut.
Dan tentu tiga pilar partai, dari eksekutif, legislatif, struktural, dan wabil khusus para petani dan nelayan yang ikut bersama kita dalam Rakernas ini. Rakernas yang keempat PDI Perjuangan.
Bukan hanya jumlah pesertanya, tapi pilihan temanya yang sangat istimewa.
Kedaulatan pangan untuk kesejahteraan rakyat dengan subtema yang sangat-sangat spesifik.
Pangan sebagai lambang supremasi kepemimpinan Indonesia bagi dunia. Saya sambil mencoba membayangkan apa yang kemudian dipikirkan.
Rakyat. Setiap Rakernas. Kita coba cermati setiap saat Ibu Mega berpidato.
Setidaknya ada 8 pokok-pokok kebijakan kedaulatan pangan yang Ibu Ketua Umum sudah sampaikan.
Buat kita yang ada di eksekutif, legislatif.
Kita coba mengawal agar itu bisa tereksekusi dengan baik dengan target-target yang terukur.
Dan tentu apa saja itu dari kedaulatan pangan yang menjadi tema kita hari ini.
Ada satu kata yang membuat semangat kita makin kuat adalah swasembada.
Untuk bahan pokok sehingga kita mampu memenuhi kebutuhan rakyat kita sendiri.
Tentu saja itu tidak bisa menggelinding apa adanya.
Begitu saja, karena butuh hadirnya negara untuk bisa memastikan petani dan nelayan menjadi tuan rumah di negerinya sendiri untuk mengurus pangan ini.
Tentu hadirnya juga tidak tiba-tiba.
Hadirnya juga tidak menggelinding begitu saja.
Ada beberapa poin yang coba kita catat.
Yang pertama, bagaimana kita menggenjot
Dan tentu saja teknologi pertanian yang hari ini sudah saatnya menuju teknologi pertanian tingkat tinggi, high tech.
Tentu ada politik tata ruang yang harus bisa memastikan seperti pesan Ibu tadi.
Bahwa lahan subur tidak boleh dialihfungsikan.
Saya senang ini disampaikan oleh Ibu Ketua Umum untuk mengingatkan kita.
Ketika penugasan saya di DPR berjalan,
Saya ikut membahas undang-undang lahan pertanian pangan berkelanjutan.
Tinggal bagaimana kita mengeksekusi.
Karena di ruangan ini ada dari eksekutif.
Baik dari pusat maupun daerah yang berkewajiban untuk melaksanakan undang-undang ini.
Dan tentu saja kebijakan fiskal untuk memberikan stimulus.
Bagi inovasi peningkatan produksi nasional.
Termasuk penerapan teknologi terapan pertanian.
Dan pembangunan yang masif infrastruktur pertanian.
Serta sarana produksi pertanian.
Dan kita bisa belajar dari mana pun.
Kita bisa berkolaborasi dari mana pun.
Tadi sudah kita lihat, Ibu Ketua Umum.
Hasil riset-riset BRIN yang sebenarnya sudah bisa dilakukan hilirisasi.
Untuk bisa kita lakukan terapan.
Karena dari anak bangsa sudah bisa menunjukkan karya-karyanya.
Tinggal kita memastikan untuk bisa menggunakan itu.
Dan tentu saja hal yang penting dan dasar untuk menyejahterakan wong cilik.
Adalah melalui pangan dan melalui makanan, tidak ada yang lain.
Tentu saja nanti varian yang banyak akan menjadi dukungan karena ini yang paling pokok.
Apabila kita bisa meningkatkan
Sektor pangan Indonesia untuk kesejahteraan rakyat.
Maka kita akan mampu membawa Indonesia lebih berjaya.
Dan tadi pesannya adalah makin berdikari dan berdaulat.
Tentu selaku kader PDI Perjuangan.
Kita selalu diingatkan bagaimana pentingnya untuk membumikan ideologi pembebasan.
Yang dilakukan oleh Bung Karno, ideologi yang berangkat dari tekad.
Untuk membebaskan diri dari segala bentuk penjajahan.
Baik dari sisi politik, ekonomi, sosial, budaya, dan Rakernas ini.
Mencoba untuk merumuskan agar kita punya kemandirian itu.
Bapak Ibu hadirin yang sangat saya hormati, Bapak Presiden, Ibu Ketua Umum.
Politik pangan sangatlah penting dan ia menyentuh hampir seluruh aspek kehidupan.
Dan berimplikasi penting terhadap kesehatan.
Tentu bagaimana kita mencerdaskan kehidupan bangsa mulai dari gizi yang cukup.
Maka kalaulah Rakernas sebelumnya kita bicara stunting,
Karena politik kesehatan kita inilah yang akan memberikan investasi besar nantinya.
Kepada anak-anak bangsa, generasi masa depan.
Dengan berpihak pada petani dan nelayan,
Maka kita akan mempercepat Indonesia yang berdikari di bidang pangan.

Dan Ibu Ketua Umum, hadirin yang saya hormati Bapak Presiden.
Kita bisa melihat Rakernas keempat ini dilengkapi dengan pameran pangan.
Sekaligus menjadi ajang untuk menyampaikan gagasan akan masa depan Indonesia.
Di mana pangan perlu menjadi nafas kehidupan bangsa.

Peningkatan nilai pangan Indonesia sendiri tidak bisa hanya dilakukan dengan memperbaiki satu aspek saja.
Pasti tidak akan cukup.
Dan dari hulu sampai hilir mesti kita yakini bisa kita kelola.
Kita harus melakukan transformasi dan tentu saja akselerasi.
Untuk meningkatkan nilai pangan yang dimiliki oleh tanah air kita.
Kita bisa melihat bagaimana dengan segala semangat Pak Jokowi.
Dan dukungan seluruh kabinet, setidaknya kita akan memiliki 61 bendungan.
Yang memberikan sumbangsih yang sangat besar pada kemajuan pangan kita.
Kita bangga pada nilai-nilai itu.
Meskipun demikian kita masih harus memberikan perhatian karena ada PR.
Di mana berbagai persoalan yang terjadi muncul karena sekitar 650 ribu hektar sawah menyusul.
Maka menjadi relate dari bendungan yang disiapkan, teknologi yang dimasukkan.
Untuk memenuhi kebutuhan dasar dari saudara kita petani agar bisa berproduksi lebih baik.
Maka kita harus mempercepat modernisasi dan digitalisasi sistem irigasi.
Supaya darah pangan ini bisa mengalir kepada tanaman-tanaman yang memang dibutuhkan.
Kita tegakkan apa-apa yang harus kita lakukan seperti tadi kita mesti menjaga lahan subur kita.
Biarkan sawah kita tetap menjadi sawah.
Biarkan embung tetap menjadi embung yang akan memenuhi kebutuhan air.
Dan biarkan laut itu hidup dan menjadi tempat ikan-ikan berenang, karena itu menjadi sumber pangan kita juga.
Pemerintah sudah menghitung.
Jika seluruh syarat itu bisa dipenuhi, Bapak Ibu sekalian.
Maka di tahun depan kita bisa menghasilkan kurang lebih 12 juta ton ikan tangkap secara sustainable.
Saya kira kementerian sedang melakukan itu.
Artinya kita akan dapat minimal mempertahankan atau kita akan meningkatkan.
Betapa di depan mata kita punya kekayaan yang luar biasa, dan di tahun-tahun berikutnya angka itu akan bisa berkembang bahkan lebih.
Tinggal bagaimana kita menjaganya.
Melalui pengawasan yang real di lapangan, melalui penegakan hukum.
Melalui penangkapan yang terukur.
Melalui modernisasi budidaya perikanan serta perbaikan sistem.
Apa yang ada termasuk akses permodalan.
Termasuk efisiensi distribusi logistik dalam logistik management.
Kita stop proses illegal fishing yang merugikan negara kita sampai

Mesti kita tarik menjadi kepentingan kita sendiri.
Dan kita terus genjot kedaulatan pangan kita melalui diversifikasi pangan yang Bu Mega tadi sampaikan.
Biarkan yang makan papeda tetap makan papeda.
Biarkan yang makan tiwul tetap makan tiwul.
Dan yang makan beras juga makan beras.
Karena sorghum pun bisa menjadi sumber pangan.
Karena itulah sumber pangan yang sangat variatif yang kita miliki.
Negara lain tidak memiliki itu.
Dan juga kita mesti memastikan bantuan, insentif, bibit, pupuk, sarana prasarana perikanan, tangkap, budidaya yang mesti disalurkan tepat sasaran.
Maka untuk itu zaman sudah berubah.
Dan kita tidak bisa mengharapkan berdikari dari pangan ini tanpa kita melakukan sebuah perubahan besar dari sisi teknologi.
Dan teknologi modifikasi cuaca, smart farming, sekolah lapang iklim menjadi begitu penting ketika kemudian praktek-praktek ini bisa kita lakukan.
Dan kunci dasarnya adalah satu data.
Maka satu data Indonesia akan menjadi rujukan utama kita dalam menentukan kebijakan, termasuk dalam politik pangan dan perikanan yang kita miliki.
Pertanian dalam arti luas.
Dan ternyata satu data ini kita bisa gunakan teknologi AI.
Kita tahu mana tanah yang oke, berapa pH-nya, tanaman apa, bibit mana yang harus dicukupi.
Dengan kebutuhan benih yang kita mesti bisa.
dan kita bisa mencari
Sendiri untuk disediakan buat para petani.
Dan kita punya analisis semuanya dengan bantuan AI.
Kita bisa gunakan hasilnya untuk melakukan modernisasi dan industrialisasi agar bisa berjalan on the track.
Dan teknologi serta pesawat modifikasi cuaca mesti kita tambah.
Agar jumlahnya bisa memenuhi dan kita bisa mempercepat seluruh target yang mau kita capai.
Kita luaskan program Smart Fisheries Village yang sekarang sudah dijalankan oleh pemerintahan Pak Jokowi.
Beberapa contoh dulu dibangun di Kebumen, bagus sekali.
Dan kemudian ini akan kita tularkan kepada tempat-tempat lain.
Lalu pembangunan desa perikanan dengan basis penerapan teknologi informasi, komunikasi, dan manajemen tepat guna yang berkelanjutan untuk meningkatkan ekonomi masyarakat desa.
Dan satu program bisa menciptakan banyak tujuan.
Dan kita tidak boleh lupa, Bapak Ibu sekalian, kita mesti lakukan upskilling.
Memberikan bantuan modal, dan kemudian para pelaku yang bisa kita latih agar mereka makin modern untuk melakukan itu.
Dan kalau perlu, kita berikan penugasan kepada anak-anak muda untuk dia terlibat.
Kita gunakan kekuatan kita yang ada di perguruan tinggi untuk terlibat.
Sehingga kita semuanya akan bisa melakukan percepatan itu.
Dan tentu saja tidak hanya itu.
Ketika produksi sudah beres, maka off-takernya mesti beres.
Kalau off-takernya beres, maka rasanya 9 bahan pokok mesti kita kendalikan.
Dan negara tidak boleh melepaskan itu menjadi sesuatu yang makin liberal.
Karena pangan adalah kebutuhan kita sendiri.
Bapak Ibu yang sangat saya hormati.
Kalau kita mau konsisten, maka PDB yang kita sumbang dari sektor ini bisa mencapai kurang lebih 3.000 triliun.
Dengan peningkatan nilai tambah produk.
Dan ini akan menjadi salah satu jalan Indonesia untuk keluar dari jebakan ekonomi pendapatan menengah.
Dan kita harus hati-hati karena pertumbuhan ekonomi yang sudah dibangun pondasinya begitu kuat oleh Pak Jokowi.
Mesti kita percepat.
Dan mesti kita dukung semuanya.
Dan momen menuju Indonesia emas inilah harus dilakukan dengan gerak cepat gaspol.
Tidak bisa kemudian kita pelan-pelan.
Kita bergerak cepat bersama dan tentu saja hadirin sekalian.
Maka dengan kerendahan hati, saya memohon kepada seluruh hadirin.
Mari kita siapkan langkah-langkah kita.
Mari kita turun bersama mengetuk pintu-pintu rumah.
Untuk menyampaikan misi kita, menyampaikan program kita, menolong mereka.
Dengan kekuatan partai pengusung sekaligus kekuatan relawan.
Dan kita akan bergerak semua.
Bersama-sama untuk mewujudkan itu semua.
Mohon maaf kalau ada kekurangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang sudah gaspol. Nah, gitu dong, ya kan.
Biar makin semangat yang turun ke bawah.
Karena kita waktunya nggak banyak lagi.
Hanya tinggal waktu 4 bulan menuju tanggal 14 Februari nanti.
Jadi kalau kita tidak gaspol dan satset,
Makanya harus positif dan semangat.
Hadirin yang kami hormati.
Mari kita simak bersama.

Sambutan dari salah satu kader terbaik partai.
Yang telah mendapatkan kepuasan besar dari rakyat Indonesia.
Yang terhormat Bapak Insinyur Joko Widodo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Presiden kelima Republik Indonesia,
Sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan.
Ibu Profesor Dr. Hajah Megawati Soekarno Putri, yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin, yang saya hormati Ketua DPR RI, Ibu Puan Maharani, yang saya hormati Pak Sekjen beserta seluruh jajaran DPP, DPD, DPC, serta fraksi yang hadir pada sore hari ini.
Keluarga besar PDI Perjuangan yang saya hormati. Dan yang saya hormati para menteri Kabinet Indonesia Maju yang tidak bisa saya sebut satu persatu.
Yang saya hormati para ketua umum partai.
Partai Hanura, Pak Usman Sabtaodang.
Beliau ini sering ngadep saya.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Tema di Rakernas keempat PDI Perjuangan saat ini.
Sangat relevan dengan.
Keadaan yang kita hadapi.
Yang bukan sesuatu yang sangat gampang.
Tapi betul-betul sesuatu yang tidak mudah untuk diselesaikan.
Karena ini menyangkut ancaman perubahan iklim.
Nyata dan sangat kita rasakan dalam kehidupan kita sehari-hari saat ini.
Kenaikan suhu bumi.
Kekeringan di mana-mana.
Sehingga menyebabkan gagal tanam.
Menyebabkan gagal panen.
Dan super El Nino yang
Ada di 7 provinsi di negara kita.
Juga mempengaruhi pasokan pangan kepada rakyat kita Indonesia.
Gandum itu 11 juta ton, dan hampir 30% itu berasal dari Ukraina dan Rusia. Karena di sana memang produsen gandum terbesar dunia. Saat saya bertemu dengan Presiden
oleh sebab itu sepuluh tahun ke depan lima tahun ke depan sepuluh tahun ke depan memang visi taktis itu harus kita miliki
Tidak bisa diekspor karena keamanan laut. Artinya total dari dua negara itu yang tidak bisa keluar gandumnya 207 juta ton.
Sehingga yang terjadi adalah di Afrika, di Asia, maupun di Eropa sendiri,
Kekurangan pangan itu betul-betul nyata dan terjadi. Harga yang naik secara drastis dan bahkan
Kemarin saya membaca di sebuah berita, di satu negara maju di Eropa, anak-anak sekolah banyak yang sudah tidak sarapan pagi.
Pagi. Yang biasanya sarapan pagi, sekarang ini sudah tidak sarapan pagi karena kekurangan.
Pangan karena mahalnya bahan pangan. Yang ketiga yang sekarang terjadi menyebabkan pangan semakin naik harganya adalah 19 negara sekarang ini sudah tidak mengekspor pangan.
Bahkan tadi pagi saya baca lagi, bukan 19 lagi, tapi 22 negara sekarang ini sudah tidak mau mengekspor bahan.
Pangannya, termasuk di dalamnya adalah beras. Ada Uganda, Rusia, India, Bangladesh, Pakistan, dan Myanmar terakhir juga akan masuk.

Tadi disampaikan oleh Ibu Ketua Umum.
Bu Mega. Semuanya setuju. Dan lebih setuju lagi apa yang disampaikan calon presiden Pak Ganjar Pranowo. Tadi.
Saya bisik-bisik ke beliau, Pak, nanti habis dilantik, besoknya langsung masuk ke kedaulatan pangan. Enggak usah lama-lama.
Lama. Perencanaannya disiapkan sekarang, begitu dilantik besok langsung masuk ke kerja kedaulatan pangan. Sehingga swasembada pangan.
Sudah, beras sudah, gula sudah, semuanya ngerem semuanya. Oleh sebab itu, 10 tahun ke depan, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan memang visi taktis itu harus kita miliki. Bukan visi misi yang terlalu bagus di awang-awang, tapi visi taktis, rencana kerja detail harus kita miliki. Dan saya yakin Pak
Ganjar mampu menyelesaikan ini. Kita tahu penduduk kita sudah 278 juta. Penduduk kita saat ini sudah 278 juta. Dunia juga sudah lebih dari 8
Pangan menjadi kunci, seperti yang disampaikan oleh Bung Karno. Pangan merupakan mati hidupnya suatu bangsa, itu betul sekali. Beliau sudah melihat kejadian.
Sekali lagi, 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, visi taktis itu harus kita miliki. Plan yang detail, rencana yang detail itu harus kita miliki, sehingga jelas.
Detail itu ada, dan kapan itu bisa kita selesaikan. Karena waduk kita
Mungkin sampai tahun depan baru akan tambah kira-kira 61 waduk.
Total waduk kita kurang lebih nanti plus 230 berarti kurang lebih 300-an waduk.
Masih sangat kecil sekali kalau dibandingkan dengan Korea, dengan China.
Belum ada 10 persennya kita.
Artinya masih perlu kerja keras untuk menyelesaikan infrastruktur.
Yang berkaitan dengan pangan yang
Kita miliki. Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.